Sementara itu, Kepolisian Resort Purwakarta dan Dinas Perhubungan melakukan operasi kelayakan kendaraan pengangkut penumpang dan barang.
Polisi menemukan banyak kendaraan dengan kondisi tidak layak jalan seperti ban rusak dan baut roda tidak terpasang.
Pemeriksaan kelaikan kendaraan dilakukan Satlantas Polres Purwakarta dan Dinas Perhubungan Kabupaten Purwakarta di jalur arteri Jakarta-Bandung di Ciganea, Jatiluhur, Senin pagi.
Setiap kendaraan umum dan pengangkut barang yang melintas harus menjalani pemeriksaan surat-surat dan kondisi fisik.
Beberapa kendaraan kedapatan beroperasi dengan ban yang rusak parah atau divulkanisasi.
Petugas juga menemukan kendaraan dengan baut roda ban yang tidak terpasang.
Semua kendaraan yang tidak sesuai standar mendapat surat tilang.
Kita melaksanakan kegiatan di pertigaan Ciganea yang kita fokuskan kepada kendaraan-kendaraan yang dengan angkutan barang dan angkutan penumpang.
Hal ini juga kita antisipasi juga dalam rangka banyaknya kejadian akhir-akhir ini ya, tentang yang mengenai masalah laik jalan.
Makanya kita dengan gabungan dengan Dinas Perhubungan untuk memeriksa kelaikan jalan kendaraan-kendaraan tersebut.
Pengendara yang mendapat surat tilang harus menghadiri sidang pada 2 Juni 2017.
Operasi ini diharapkan membuat pengemudi dan pemilik kendaraan patuh pada ketentuan.
Dengan demikian, risiko kecelakaan lalu lintas akan berkurang.